Kita beralih ke informasi lain, warga DKI Jakarta semakin ramai membicarakan program DP 0 rupiah.
Yang dijanjikan Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies Baswedan dan wakilnya Sandiaga Uno.
Meski banyak warga yang skeptis, Anies Sandi justru mendapat dukungan dari berbagai lembaga swasta.
Salah satu lembaga swasta yang mendukung adalah pengatur keuangan dan pembangunan.
Sejak pasangan calon Anies Sandi ditetapkan sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI terpilih,
Dengan suara terbanyak, berbagai lembaga swasta mulai berdatangan.
Anies pun yakin program itu akan berjalan dengan baik dan warga yang tidak yakin pada akhirnya akan mendaftarkan diri.

Ini tuh begitu pemerintah mengambil arah begitu, private sector akan langsung kick in.
Dan itulah yang kami selalu katakan, ini soal keberpihakan.